Gitar yang satu ini sekilas seperti gitar pada umumnya.
Tapi ternyata gitar ini dibuat dari bambu.
Gitar ini merupakan karya para pengajar seni yang tergabung dalam Lembaga Pendidikan Seni Nusantara.
Mereka membuat sendiri gitar dari bambu di bengkel sederhana di Bogor, Jawa Barat.
Bambu yang digunakan bukan bambu yang tumbuh liar di tepi sungai.
Melainkan bambu yang cukup umur dan hasil tanam sendiri di kebun mereka di Majalengka, Jawa Barat.
Setidaknya 9 tahun para pembuat gitar ini melakukan riset dan pengembangan formula gitar bambu yang mereka produksi.
Proses pembuatannya pun dilakukan secara manual dan cukup rumit.
Bahkan harus hati-hati dan presisi agar gitar ini dapat menghasilkan suara khas.

Gitar buatan para pengajar seni ini sudah diuji coba hingga ke mancanegara termasuk Amerika Serikat.
Tak hanya untuk menjajal kualitas suara, namun juga daya tahan bambu menghadapi musim yang berbeda.
Musikus dan pemusik profesional juga memberikan respons positif.
Dari mereka inputnya adalah secara nada itu nggak.
Masalah, semuanya tepat.
Tapi bambu mempunyai karakter bunyi yang lain, yang khusus.
Ada yang ngomong lebih garing, gitu. Ada ngomong yang nada tingginya bagus, kurang di nada rendahnya.
Nah, ini semuanya menjadi perbaikan-perbaikan dari kita.
Kalau misalnya ada yang kurang nada rendahnya, gimana untuk membuat itu menjadi lebih rendah lagi atau lebih baik lagi sesuai dengan keinginan.
Untuk menjaga kualitas, gitar ini belum diproduksi untuk skala industri.
Pembuat gitar hanya menerima pesanan terbatas dengan konsep butik.
Gitar akustik bambu ini dibanderol mulai harga 7 juta rupiah dengan waktu pengerjaan 5 hingga 6 minggu.
Yogi Tujuliarto, Warsa, Bogor, Jawa Barat.